Teknologi memang seharusnya berjalan seiringan dengan lingkungan.
Kali ini kita akan tengok inovasi dari Pulau Dewata Bali.
Di mana seiring kemajuan teknologi, kita kini dapat membuang sampah dengan sangat mudah.
Hanya melalui sebuah aplikasi di gadget Anda.
Tidak hanya itu, pengguna aplikasi juga dapat menemukan tempat pembuangan sampah paling dekat lewat gawainya.
Simak liputannya dalam segmen Startup Series berikut ini.
Keberadaan sampah tidak dapat dilepaskan dari perkembangan zaman.
Semakin maju kehidupan manusia, sampah yang dihasilkan semakin banyak dan beragam.
Bahkan di musim penghujan, Pulau Bali dibanjiri sampah plastik dari lautan.
Dan dapat mengurangi daya tarik wisata.
Dengan kemajuan teknologi, saat ini pengelolaan sampah dapat dilakukan melalui sebuah aplikasi.
Gringgo, startup asal Denpasar.

Teknologi yang memudahkan masyarakat untuk mengelola dan memberikan informasi cara memilah sampah.
Aplikasi berbasis web dan mobile ini dapat membantu Anda menemukan lokasi bank sampah, TPS, dan pendaur ulang sampah.
Adapun fitur menarik dari aplikasi ini, yakni jasa angkut sampah yang akan datang ke lokasi kita berada.
Pertama, kalau misalkan kita mau buang sampah, terus kita minta dijemput.
Itu pertama ada form yang bisa diisi, alamatnya di mana, kontaknya siapa.
Terus nanti ada orang dari Gringgo yang akan menghubungkan ke orang terdekat.
Terus yang kedua itu kalau misalnya kita mau buang sampah, nggak tahu ke mana, itu bisa masuk ke peta.
Peta lokasi ini kita akan cari lokasi terdekat, kira-kira bisa buang sampah di mana.
Jadi kayak misalkan ini lokasi kita sekarang, kalau misalnya kita buka di sini, itu ada Amrol, ada fotonya seperti apa.
Bukan tanpa alasan Olivier dan tim membuat Gringgo untuk mengatasi masalah sampah.
Dengan teknologi, Gringgo mengumpulkan data lokasi tempat pembuangan sampah di sekitar Denpasar.
Serta merangkul petugas pengambil sampah agar lebih mudah saat bekerja.
Bisa konfirmasi sama teman-teman, mana yang sampahnya nggak keangkut, bisa bantu.
Tergantung, tergantung kalau ada yang mau berlangganan baru, baru tambah.
Kalau nggak ada ya enggak.
Tetap kayak biasanya aja.
Dan saya lihat dengan perkembangan teknologi di Indonesia, mobile app and everything.
Oh, kita beli Gringgo.
Dan idenya kerjasama bisa sama kota, sama desa, sama swasta, sama yang informal sector.
Untuk bantu mereka meningkatkan kualitas sistem sampah.
Jasa angkut sampah ini merupakan salah satu fitur yang sering digunakan warga Denpasar.
Menggunakan fitur ini cukup mudah.
Dengan memesan melalui aplikasi mobile.
Petugas terdekat akan mendatangi lokasi pemesan untuk mengambil sampah.
Kesan pertamanya lumayan berjalan lancar.
Karena itu kayak mempermudah aku juga untuk sampah-sampah di rumah.
Terus kayak ternyata tuh sampah yang aku buang bisa didaur ulang juga sama mereka.
Jadi nggak cuma numpuk-numpuk gitu aja.
Yang paling sering aku pakai itu yang penjemputan sampah.
Aplikasi ini dapat diakses melalui gawai berbasis Android dan juga melalui website.
Namun, Gringgo masih beroperasi hanya di kawasan Denpasar, Bali saja.
Meski demikian, ekspansi keluar Bali dan merambah pengguna iOS menjadi tujuan untuk ke depannya.
Rizky Renardi, Bali.